Inspeksi mendadak ini dilakukan Satuan Polisi Pamong Praja pada hari kedua.
Pembukaan tempat hiburan rumah bernyanyi atau karaoke keluarga di Jakarta Timur Minggu siang.
Berlokasi di daerah Buaran, usaha karaoke milik musisi Ahmad Dhani tersebut belum ramai oleh pengunjung.
Tampak hanya satu ruangan yang sedang digunakan pengunjung.
Sudah cukup sih, aman. Sebelum masuk juga kita kan disuruh cuci tangan, ya kan, ukur suhu tubuh. Sebelum masuk juga kan disemprot disinfektan.
Manajer karaoke keluarga Masterpiece Buaran, Diandra menjelaskan.
Sejak diperbolehkan beroperasi, pihaknya langsung membuka usaha mengingat manajemen sudah mempersiapkan.
Semua protokol kesehatan sesuai aturan yang ditetapkan.
Kita sudah menyiapkan semua memang.
Sudah dari aturannya pemerintah, jadi kita siapkan semuanya.
Dari yang namanya Peduli Lindungi, dari semua cuci tangan, dari semua yang namanya.
Untuk semprot disinfektannya, untuk cari chemical apa semua udah kita siapin.
Dari semua karyawan juga sudah kita vaksin juga.
Jadi kita tidak mengizinkan untuk karyawan yang belum vaksin.
Sementara itu, karaoke keluarga Inul Vista di lantai 2 Mall Plaza Buaran, Jakarta Timur.
Masih belum beroperasi.
Tempat usaha milik selebriti Inul Daratista tersebut terpantau masih sibuk mempersiapkan ruangan.
Protokol kesehatan, serta aplikasi Peduli Lindungi.
Masih terlihat kertas segel bertuliskan ditutup sementara di pintu masuk.
Iya, jadi dulu memang pas awal-awal COVID ya kan, itu memang untuk usaha karaoke keluarga ya.
Terutama hiburan malam memang tidak diizinkan untuk buka begitu.
Dan untuk ke depannya sih kita berharap.
Setelah nanti dibuka segel, kita tidak ditutup lagi dan semoga untuk ekonomi semakin membaik aja begitu.
Ketua Tim Pengawas Protokol Kesehatan Satpol PP Jakarta Timur, Iman S. menjelaskan.
Pihaknya bakal rutin melakukan pengecekan penerapan protokol kesehatan usaha karaoke keluarga.
Yang berada di wilayah kerjanya.
Pihaknya saat ini lebih fokus untuk melakukan sosialisasi penerapan protokol kesehatan.
Pencegahan COVID-19 untuk usaha hiburan karaoke keluarga.
Dan pengunjung juga harus sudah vaksinasi.
Untuk datanya yang kita terima baru 10 yang sudah mengajukan untuk buka secara keseluruhan ya, Jakarta Timur.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengizinkan 62 tempat karaoke.
Melakukan uji coba pembukaan usaha di masa PPKM level 1 pada Jumat lalu.
62 tempat usaha karaoke keluarga tersebut sebelumnya telah lolos verifikasi.
Yang dilakukan tim gabungan sehingga diizinkan untuk uji coba operasi usaha.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.